Sama warga Kampung Ciberem, Kecamatan Tanjung Sari,
Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini tidak bisa menyembunyikan kesedihan.
Rencana pesta pernikahan yang akan digelar pada Rabu terpaksa dibatalkan.
Samah dan 340 warga lain di kampung ini harus dievakuasi.
Usai bencana tanah longsor terjadi pada Senin dini hari.
Samah dan keluarga terpaksa membongkar tenda hajatan.
Dan memindahkan aneka perlengkapan termasuk bahan masakan untuk hajatan.
Ke tempat yang lebih aman lantaran lokasinya hanya berjarak sekitar 50 meter dari area longsor.
Pernikahan. Awalnya bukan di sini ya Pak ya?
Bukan di rumahnya sendiri.
Karena di sana kenapa tuh, Pak?
Ya, zona rawan ya kan kejadian kemarin itu ada longsoran.
Akhirnya dipindah ya. Memang berapa meter sih, Pak?
Berapa meter sih dari titik longsor?
Ya, kisaran 3 sampai 40 meteran lah.
Evakuasi ratusan warga ini usai bencana tanah longsor yang menimbun puluhan hektar kebun dan sawah.
Pengungsi bertahan di sejumlah titik, salah satunya di gedung Sekolah Dasar Negeri Ciberem.
Sementara hingga Selasa siang, BPBD Kabupaten Bogor bersama pihak terkait masih terus melakukan pemantauan.
Nestapa warga di lokasi.
Bencana alam juga dirasakan warga Kampung Bojong Asih, Kecamatan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung.
Akibat dikepung banjir, warga bergotong royong mengevakuasi jenazah seorang warga yang meninggal ketika rumahnya diterjang banjir.
Warga bahkan harus menerobos genangan air setinggi 30 hingga 40 cm untuk membawa keranda jenazah menuju ambulans.
Menurut Ketua RT setempat, korban yang sakit masih hidup ketika banjir menerjang.
Akibat akses tertutup banjir, korban urung menerima penanganan medis hingga akhirnya
Banjir akibat luapan air Sungai Citarum yang melanda kawasan Dayeuhkolot terjadi sejak hari Jumat malam hingga Senin.
Tim Liputan CNN Indonesia.